Kinerja dagang Indonesia mencatatkan surplus tertinggi sejak Juli 2015, yaitu sebesar 1,14 miliar dolar Amerika.
Menariknya, ekspor Indonesia tumbuh 7,8% secara bulanan dibandingkan Januari 2016.
Lalu seperti apa potret neraca dagang Indonesia?
Sinyal pemulihan neraca dagang saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Dan saya buka dengan data yang dirilis oleh Badan Pusat Statistik untuk kita lihat bagaimana tren ekspor terlebih dahulu.
Untuk tren ekspor Indonesia kita lihat bahwa terjadi penurunan sesungguhnya meskipun ada peningkatan namun masih cenderung volatile.
Dan hal tersebut tampaknya menjadi salah satu yang patut dicatat oleh pemerintah.
Bahwa surplus kali ini jangan membuat kita terlena bahwa ada yang harus dilakukan.
Bahwa memang ini bukan sebuah kabar yang begitu baik, namun ini hanya sinyal.
Jadi bagaimana kita bisa memanfaatkan sinyalemen untuk ekspor yang tumbuh 7,8% secara bulanan di Februari 2016.
Di level ini tampaknya membuat kita harusnya bisa segera memanfaatkan momentum ini.
Lalu kita ke data selanjutnya untuk melihat tren impor Indonesia.
Yaitu ini juga tren impornya juga mengalami penurunan.
Dan yang saya ingin saksikan adalah bagaimana data ini mengalami penurunan.
Padahal bila kita melihat utamanya untuk impor non migas, harusnya datanya menunjukkan peningkatan.
Karena memang ini sesuai simultan dengan program infrastruktur yang memang dicanangkan oleh pemerintahan Jokowi.
Jadi kita membutuhkan impor barang modal dan barang jasa.
Namun belum terefleksi dari untuk neraca impor tahun 2016 ini.
Selanjutnya kita lihat ini adalah surplus neraca dagang di Februari.
Jadi ini adalah bagaimana pada bulan Februari merupakan surplus tertinggi sepanjang 5 tahun.
Kita lihat pada 2012 692,8 juta.
Kita defisit pada 2013 di 297,7 juta.
Kemudian pada Februari 2014 kita lihat 843,4 juta dolar Amerika maksud kami.
Lalu selanjutnya mengalami penurunan sedikit lagi di 2000.
Namun pada tahun 2016 angka yang sangat fantastis, nyaris dua kali lipat dibandingkan tahun 2015.
Tertinggi sepanjang 5 tahun 1,14 miliar dolar.
Kita akan membuka siapa sesungguhnya yang menjadi pendongkrak dan juga pemberat kinerja ekspor.
Karena surplus yang baik adalah surplus.
Yang menjadi refleksi kinerja ekspor.
Jadi ketika ekspor bisa ditingkatkan itu adalah surplus yang tidak semu.
Dan kita lihat bagaimana ini adalah pendongkrak untuk neraca dagang Indonesia.
Perhiasan dan permata menyumbang yang paling besar.
Peningkatannya 153,8%.
Dan ini tampaknya bisa menjadi salah satu kekuatan yang bisa ditingkatkan.
Dimanfaatkan oleh pemerintah untuk terus dilanjutkan.
Namun memang ada bahan bakar mineral yang menjadi salah satu pemberat kinerja ekspor.
Karena ekspornya mengalami koreksi ataupun penurunan 4,5.
Untuk bahan bakar mineral contohnya seperti CPO, minyak goreng, hasil jadinya produk olahannya.
Batu bara juga demikian.
Sehingga kita lihat bagaimana kita lihat permintaan di pasar global dan regional juga masih menurun.
Backbone utama negara-negara industri seperti Tiongkok juga mengalami perlambatan.
Itu masih mempengaruhi.
Saat ini hingga hari ini memang sudah terlihat ada beberapa komoditas yang mengalami harga yang membaik.
Kita mulai misalnya harga minyak yang sudah mendekati level 40 dolar per barrel.
Kemudian kita bisa lihat juga bagaimana copper juga mengalami penguatan.
Emas juga mengalami kilaunya lagi saat ini.
Jadi kita akan tunggu bagaimana nanti data Maret yang akan dirilis oleh Badan Pusat Statistik pada bulan depan.
Lalu selanjutnya ini adalah negara tujuan ekspor utama.
Jadi ini adalah beberapa negara yang paling rajin menjadi destinasi Indonesia untuk mengekspor.
Masih Amerika Serikat dengan nilai 1,15 miliar dolar Amerika.
Kemudian selanjutnya diikuti oleh Jepang dengan 1,11 miliar dolar Amerika.
Juga yang masih menjadi salah satu yang paling daerah yang paling banyak menjadi tujuan ekspor.
Miliar dolar Amerika meskipun sudah mengalami penurunan.
Tiga negara ini menjadi salah satu sekitar berkontribusi sekitar 30-an persen terhadap total kinerja ekspor.
Yang patut kita catat adalah jangan hanya tiga negara ini melulu.
Karena kita lihat Tiongkok saat ini sedang mengalami potensi hard landing karena shifting yang mereka lakukan untuk ekonomi mereka.
Kita harus mencari beberapa alternatif.
Pasar baru seperti misalnya di Afrika, kemudian juga di Asia Tengah, Eropa seperti dengan Jerman dan juga Prancis.
Kita perlu membuka hal tersebut dan kita sangat mendukung ketika akhirnya Kementerian Perdagangan saat ini sedang merintis juga untuk kerjasama dengan Uni Eropa.
Itu bisa menjadi salah satu alternatif baru yang akan mendorong, mendongkrak kinerja ekspor sehingga tidak selalu tergantung dengan tiga negara ini.
Selanjutnya kita lihat ini adalah kinerja impor dan ini saya membaginya menjadi dua, yaitu migas dan non migas.
Untuk migas sendiri ada di bagian atas.
Yang berwarna pink, kemudian untuk biru adalah non migas.
Non migas ini merupakan bagian ataupun juga yang ada di dalamnya adalah barang, jasa, dan modal.
Ini yang tadi saya juga ingatkan kembali bahwa pemerintah harus, ini harus menjadi refleksi apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Ketika pemerintahan Jokowi ingin concern untuk langsung menggenjot begitu agresif untuk sektor infrastruktur, pasti dibutuhkan impor barang modal dan jasa.
Ini akan meningkatkan potensi impor non migas.
Namun meskipun demikian tidak selalu negatif.
Memang impor tersebut karena hasilnya nanti akan terasa ketika infrastruktur bisa terrealisasi dengan baik.
Yang harus dilakukan oleh pemerintah saat ini adalah ketika surplus masih terjadi, ini momentum yang cukup baik.
Yang harusnya dimanfaatkan oleh pemerintah untuk menangkal berbagai potensi yang akan menjadi tantangan untuk kinerja neraca dagang Indonesia ke depan.
Sekaranglah saatnya harus memasukkan strategi-strategi yang baik sehingga nantinya bisa terrealisasi, bisa terefleksi.
Dan menjadi salah satu pendukung juga untuk pertumbuhan ekonomi Indonesia ke depan.